Transmedia melalui CT Arsa bersama TNI Angkatan Laut pada Kamis siang ikut membantu warga yang terdampak gempa di Cianjur.
Kali ini mereka menghibur anak-anak korban gempa dengan menyediakan buku-buku bacaan dan mendengarkan dongeng.
Inilah suasana anak-anak korban gempa bumi di pengungsian Kampung Cibulakan, Cugenang, Cianjur, Kamis.
CT Arsa menggandeng TNI Angkatan Laut untuk bersama-sama membantu warga yang terkena musibah.
Anak-anak merasa terhibur dengan adanya kegiatan ini.
Membaca buku, menulis, dan menggambar yang disediakan oleh CT Arsa dan TNI Angkatan Laut.
Komandan Pasmar I menyebutkan mudah-mudahan dengan bantuan untuk menghibur anak-anak dengan kegiatan tersebut.
Dapat sedikit meringankan beban psikologis anak-anak korban yang terkena gempa.
Ini kita dari TNI Angkatan Laut bekerja sama dengan Arsa Foundation, CT Arsa Foundation, melakukan kegiatan dalam rangka.
Untuk membantu saudara-saudara kita yang ada musibah di daerah Cianjur.
Khususnya di Kampung Cibulakan, hari ini kita lihat kita melakukan kegiatan yang namanya healing.
Di mana anak-anak yang menjadi korban mendapat hiburan lah, katakan demikian.
Kita harapkan anak-anak yang sekarang mungkin secara mental mereka mengalami trauma.
Dengan kondisi yang mereka alami saat ini.
Kegiatan ini merupakan wujud kepedulian CT Arsa, Transmedia, dan TNI Angkatan Laut.
Untuk membantu dan meringankan beban pikiran anak-anak menghibur terdampak gempa bumi di Cianjur.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.